Sejumlah penemuan mayat terjadi di beberapa daerah di Jawa Timur.
Di Madiun, seorang ibu dua anak diduga bunuh diri dengan terjun ke dalam sumur.
Di Sidoarjo, evakuasi mayat seorang pemuda berlangsung dramatis karena derasnya arus sungai.
Di Malang, mayat seorang wanita ditemukan di pinggir rel dengan luka mengenaskan.
Sementara di Lumajang, seorang wanita ditemukan membusuk di kamar tidurnya.
Dengan menggunakan tangga, petugas kepolisian dan sejumlah warga
Mengevakuasi jenazah Sri Kuswati, warga desa Pagotan,
Kecamatan Geger, Madiun dari dalam sumur sedalam 12 meter.
Sri ditemukan tewas mengambang di dalam sumur oleh sang suami, Suparno.
Dugaan sementara, ibu dua anak ini sengaja bunuh diri karena depresi.
Akibat menderita sakit berkepanjangan.
Atas permintaan pihak keluarga, mayat korban tidak diotopsi dan langsung dimakamkan.
Evakuasi sesosok mayat.
Yang ditemukan tersangkut ranting pohon di pinggir sungai berlangsung dramatis.
Dengan peralatan seadanya, warga Wedoro Waru berenang menerjang derasnya arus Sungai Buntung.
Untuk mengevakuasi korban.
Setelah berjuang selama 1 jam, akhirnya warga berhasil membawa mayat korban ke pinggir sungai.
Diduga korban baru saja tewas dan terbawa arus Sungai Buntung yang mengalir deras.
Untuk kepentingan pemeriksaan lebih lanjut, jenazah korban dievakuasi.
Dan dibawa ke kamar jenazah RSUD Sidoarjo.
Di Malang, sesosok jasad wanita tanpa identitas ditemukan warga tergeletak.
Di perlintasan kereta api Panggung Rejo Kepanjen.
Jasad korban ditemukan dengan kondisi kepala terpisah dari tubuhnya.
Diduga korban sengaja melakukan aksi bunuh diri dengan posisi tidur di atas rel.
Hingga tertabrak kereta api Gajayana.
Tim SAR Kabupaten Malang dan petugas kepolisian yang datang ke lokasi.
Langsung membawa jasad korban ke Rumah Sakit Saiful Anwar untuk diotopsi.
Sementara di Kelurahan Kepuharjo, Kecamatan Kota Lumajang,
Seorang wanita lansia bernama Yuni Wahyuningsih ditemukan sudah tewas.
Membusuk di lantai kamar tidurnya.
Mayat ditemukan warga karena curiga dengan bau busuk dari rumah korban.
Warga yang membuka paksa pintu jendela kamar menemukan korban sudah tewas.
Dengan kondisi tertelungkup.
Untuk memastikan penyebabnya, polisi langsung membawa mayat korban.
Ke Rumah Sakit Dr. Haryoto untuk diotopsi.